Tapi dia hanya memberikan kabar kepadaku.
Kabar apa, Raden?
Kalau Ratu Pajajaran sudah meninggal.

Akhirnya kita bisa bertemu di sini, Raden.
Mari Raden pulang.
Kenapa kau harus ikut denganku?
Ada apa, Raden?
Sampai Raden tidak mengenaliku.
Aku Syekh Nurjati.
Syekh Guru mencarimu.
Melaksanakan amanah ayahandamu.
Untuk memberikan kabar.
janak terlalu lama
supri ke badang
tak ada buy

Aku tidak ada urusan denganmu.
Aku hanya menjalankan tugas.
Aku tidak mungkin melukai prajurit-prajurit itu.
Hanya ingin menyampaikan pesan.
Kepada Raden Kian Santang.
Terima kasih Nimas.
Nimas sudah menolongku.
Raden, tadi aku bertemu dengan orang yang kuhadapi saat perang melawan Pajajaran kemarin.
Apa dia juga mencoba untuk membunuhmu?
Sebenarnya dia tidak ingin membunuhku.
Tapi dia hanya memberikan kabar kepadaku.
Kabar? Kabar apa, Raden?
Kabar kalau Ratu Pajajaran sudah meninggal.
Aku tidak tahu.
Di saat aku mendengar kabar seperti itu, hatiku sangat sedih.
Ada apa ini?
Aku tidak tega melihatnya.
Aku akan kembali ke Pajajaran untuk meminta maaf.
Aku rela dihukum.
Tapi Raden, kau sedang terluka.
Biarkan aku mengobatimu terlebih dahulu.
setelah itu aku akan mengantar kau ke sana
Berduka.
Kehilangan sosok wanita yang tangguh.
Sosok istri yang setia dengan suaminya.
Sosok seorang ibu yang telah melahirkan putra putrinya yang berakhlakul karimah.
Gusti Ratu Subang Larang telah meninggalkan kita.
Perjuangan beliau sangat luar biasa.
Dihina, diejek, difitnah.
Tapi tetap beliau dengan sabar menerimanya.
Hari ini kita balas kebaikan-kebaikan beliau dengan kita mendoakan kepada Allah Subhanahu wa.
Kita sudah dekat dari Pajajaran.
Sebentar lagi Ambu bakal disembuhkan dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Kamu bertahan ya.